Publik berharap pada sistem peradilan dan penegakan hukum di Indonesia untuk memberikan rasa keadilan. Ironinya.
Harapan itu pupus saat oknum penegak hukum justru berperkara hukum.
Apa atau apa siapa yang salah dari situasi seperti ini?
Masih kurangkah pengawasan dan penindakan terhadap aparat penegak hukum yang melanggar hukum?
Kita diskusikan lebih lanjut di segmen Newsroom Talk sore ini.
Ada dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio lewat sambungan Zoom dengan Miko Ginting.
Jurubicara Komisi Yudisial. Selamat sore, Pak Miko.
Selamat sore, selamat sore.
Ya, dengan Ferdi, Pak Miko, terima kasih.
Sudah bergabung Pak Miko dengan kita sore ini.
Yang kedua ada Asep Iwan Iryawan, mantan hakim.
Selamat sore Kang Asep, sehat Kang?
Sore Mas Ferdi, sehat selalu semuanya. Selamat sore.
Oke, langsung saja saya ke Kang Asep dulu.
Kang Asep, mungkin ini bukan hal yang mengejutkan ya.
Karena memang sudah mungkin puluhan begitu ya aparat penegak hukum atau hakim begitu yang melanggar hukum itu sendiri.
Apalagi yang membuat
Miris sekarang gini adalah seorang hakim yang menjadi garda terakhir penegakan hukum tapi justru berpekara.
Apa catatan Anda di kasus ini? Apa yang salah sebenarnya atau apa yang kurang?
Ya, ini nggak ada yang salah.
Sebenarnya kan yang salah yang ketangkap aja lagi sial gitu kan. Nah,
Juga mungkin salah, karena hakim tidak boleh main hakim sendiri.
Makanya hakim banyak teman-temannya.
Makanya yang ketangkep harusnya banyak, nggak satu.
Cuma kebetulan dia lagi sial.
Nah, sialnya karena apa?
Mindset paradigma hakim ini ya tidak pernah mau berubah.
Kalau hakim-hakim lain sudah mau berubah, mau tobat, mau taat ya.
Dia masih karena watak tabiat yang tidak pernah mau berubah.
Kita tahu bersangkutan itu sejak di Tanjung Karang dan di daerah daerah sebelumnya bermasalah.
Nah, kan KPK udah mengendus nih.
Tidak hanya di kasus hubungan industrial.
Ternyata ada perkara-perkara lain yang jadi masalah apa sekali lagi?
Hanya satu, paradigma mindset tidak pernah berubah.
Bagaimana soal Bawas Mahkamah Agung?
Ya, selain Dwiarso Budi Santiarto yang sekarang jadi hakim agung.
Sebelumnya Nugroho Setiaji.
Sebelumnya naik lagi Pak Narto.
Kemudian juga ya. Nah, itu tiga orang bawah itu malaikat-malaikat.
Gilanya gila benar, bukan gila nggak benar.
Takutnya karena mereka lah hakim-hakim betul betul para malaikat kan.
Nah, kalau mereka masih melakukan, bagaimana?
Terakhir itu bagaimana Dwi Arso Budi itu dan Nubro Setiaji kalau kepala Bawas.
Belum yang dilakukan oleh kay.
Nanti Miko yang lebih tahu soal apa diteriakan oleh KY ya, majelis. Apa.
MKH.
Kalau hari gini itu hakim masih ketangkep itu.
Karena pikiran mereka apa?
Tadi bahasa Sundanya maaf ya.
Saya menggunakan bahasa Sunda.
Jangan diprotes.
Ya, karena bahasa Sunda bahasa Indonesia juga ya. Jadi tidak.
Deui, kapan lagi gitu.
Jadi masalahnya apa? Kumangke gimana nanti?
Nah, karena gini, mereka beranggap KPK sekarang kan KPK lemah, nggak tahu.
Kan gitu mah.
Maka saya bilang bukan Twitter KPK.
Sehingga dia tertangkap.
Tapi itu bagaimana coba seorang ketua Mahkamah Agung?
Belum sebulan mengatakan.
Lama keperiodian kepemimpinan saya.
Belum ada yang tertangkap tangan.
Sekarang baru nyaho.
Yang itu baru ketahuan.
Tolong terjemahin ya.
Jadi baru ketahuan.
Nyaho tuh. Ya, ketangkep ternyata.
Sekarang kan ketahuan.
Kenapa? Ini kesalahan dirjen ya.
Dia kan udah tahu dihukum.
Sejak Tanjung Karang itu dijustisialkan di Bengkulu.
Ditempatkan di daerah.
Tahu kan kelas 1 itu dari Medan.
Jakarta, Bandung, Surabaya, Makassar itu.
Itu daerah istilahnya pasar modalnya tinggi.
Kita udah tahu lah soal itu.
Cuma karena belum ketangkep aja lah.
Itu laporan banyak ke Miko.
Apalagi kalau orang ke bawah sudah numpuk.
Cuma belum tertangkap.
Nah, ini watak tabiat tadi mindsetnya tidak berubah.
Emang harus kudu kanyahoan.
Anda kan mantan hakim.
Celahnya sih sebenarnya di mana?
Apakah kemudian yang diyakini dalam sebuah persidangan ada keyakinan hakim?
Sehingga ini menjadi pintu masuk dengan perilaku perilaku koruptif yang dilakukan oleh pihak pihak yang bersengketa atau berperkara.
Kalau KPK nangkepin bupati wali kota gampang.
Modusnya dari zaman Adam sampai Adam Suseno.
Dari Nabi dari.
Ali sampai Ali Said juga ya sama, jualan jabatan, jualan proyek.
Kalau hakim jualan berkas.
Karena ada dua pihak yang selalu tadi bukan ingin benar, ingin menang.
Nah, ketika ingin menang tadi terjadi transaksi.
Nah, ini bahasa Jawa bukan bahasa Sunda.
Nah, gitu bahasa Sundanya mah.
Jadi wani berapa?
Nah, ketika itu permainan terjadi.
Nah, hakim merasa gajinya gede.
Lu masih segitu.
Nggak bisa dong gaji gue segini.
Jadi celah-celah untuk masuk itu sangat banyak.
Nah, tadi melalui panitra.
Itu istilahnya penitipan tidak ketara.
Penghasilan dari acara.
Nah, dia bikin acara.
Cara supaya menang.
Ya bermain tadi sama pengusaha.
Bagaimana ketika pembubaran perusahaan 50 miliar bagi-bagi.
Nanti panitra mulai panitra.
Panitera lapor sama hakimnya.
Nah, kebetulan ini.
Bejat semua kan.
Wataknya kan saya kelihatan.
Ini lupa ya saya katakan.
Ketika diumumkan oleh KPK.
Bayangin di KPK diumumkannya.
Mengumumkan itu dua loh.
Nawawi Palango itu adalah komisioner KPK.
Yang adalah hakim ketua.
Jakarta Timur. Sebelahnya sudah Dwiarso, ya, sama-sama bekas ketua utara ya.
Dan dua-duanya dikenal.
Hakim-hakim yang sangat pintar dan lurus dan jujur.
Saya tahu persis mereka berdua itu.
Bayang masih berani ngelawan kan.
OTT itu kata anak sekarang ke gap.
Nah, ke gapnya tadi.
Ketika ada laporan.
Ada pengaduan dari pihak tertentu ya.
Bahwa mereka bermain.
Dan bermain tidak hanya di perkara itu.
Ada perkara perkara lainnya.
Yang sekarang kita bersyukur.
Dan mudah-mudahan terbongkar semua.
Jadi sekali lagi.
Celah-celah bermainan itu banyak.
Pasalnya berapa.
Mau menang berapa.
Ini bukan hubungan industrial kan?
Nah, biasanya bermain ketika banyak.
Nah, ini kan antara pekerja dan pengusaha.
Ini kebetulan pembubaran perusahaan.
Hakimnya tunggal di perkara itu.
Bagaimana kemudian kita bisa memahami?
Warningnya tadi sudah jelas begitu ya.
Banyak teman-teman sejawat.
Tadi Bang Kang Asep.
Tapi kemudian apesnya.
Pada hakim yang kemarin ditangkap KPK.
Di bagian mana sih sebenarnya?
Fungsi pengawasan ini yang tidak terkontrol.
Ya, kita kalau.
Dari situ kita bisa melihat dua hal kan.
Sebenarnya juga bagian dari pengawasan yang terjadi kan.
Sehingga kasus ini bisa terungkap gitu.
Dan pada konteks itu saya kira.
Kalau kita lihat kemarin konferensi pers ya.
Mahkamah Agung dan Komisi Yudisial.
Di situ terlihat sebenarnya.
Kalau kolaborasi antara ketiga lembaga ini dilakukan,
Secara terarah, terukur gitu ya.
Yang terjadi adalah.
Akan banyak yang di apa.
Praktik-praktik penyimpangan mungkin yang akan terungkap.
Dan juga akan pelatih-pelatih bagus juga akan bisa diapresiasi gitu.
Konferensi pers kemarin sebenarnya adalah bagian dari apresiasi harusnya.
KPK, Mahkamah Agung, dan Komisi Yudisial.
Bergerak dalam konteks yang
Dalam konteks pengawasan ini.
Itu yang pertama.
Mahkamah Agung juga.
Capaian-capaiannya patut diapresiasi dan.
Concern pada pimpinan Mahkamah Agung patut diapresiasi.
Rapat kamar ya.
Beberapa waktu yang lalu.
Pimpinan Mahkamah Agung menyatakan secara tegas gitu.
Mahkamah Agung ke depan tidak lagi.
Percepatan penanganan perkara.
Tapi juga meningkatkan kepercayaan publik.
Berbagai program, berbagai capaian juga di.
Digambarkan oleh Mahkamah Agung.
Saya kira ini bagian dari.
Hal itu gitu.
Saya kira proses hukum kan sudah berjalan ya.
KPK sudah melakukan operasi tangkap tangan.
Tentu berdasarkan bukti-bukti yang cukup.
Biarlah KPK kemudian bekerja.
Untuk melakukan proses penegakan hukum secara pidana gitu ya.
Dan kita tunggu saja hasilnya.
Dan kita percayakan sepenuhnya proses ini kepada KPK.
Pola pengawasan selama ini kalau secara kelembagaan ini menyasar ke mana?
Masih saja ada celah celah tadi yang disampaikan oleh Kang Asep.
Untuk bisa bermain dalam sebuah perkara?
Kalau kita lihat dalam basis regulasi,
Untuk hakim ya, itu.
Pengawasan kan ada dua kan.
Kalau di undang-undang itu dikenal sebagai pengawas eksternal adalah Komisi Yudisial.
Atau pengawas internal adalah Mahkamah Agung gitu.
Kalau untuk pegawai pengadilan itu di Mahkamah Agung, di badan pengawasan gitu.
Ada dua lembaga yang mengawasi hakim ya.
Nah, itu juga jadi satu titik.
Saya kira memang.
Ada juga lembaga lembaga penegak hukum ya.
KPK, kemudian kejaksaan, kepolisian.
Itu kan juga bagian dari itu.
Sebenarnya kalau dilihat dari institusi institusi pengawas.
Dan juga kewenangan-kewenangan pengawasan itu kan sudah cukup.
Nah, tinggal bagaimana.
Pemetaan terhadap potensi-potensi penyimpangan.
Saya kira itu kajiannya sudah banyak sekali.
Pemetaannya di Mahkamah Agung.
Juga di Komisi Yudisial gitu ya.
Untuk memetakan praktik-praktik.
Celah-celah atau kesempatan-kesempatan.
Untuk melakukan penyimpangan-penyimpangan.
Tinggal bagaimana kita meresponnya ya.
Dan banyak lah.
Ke Komisi Yudisial.
Laporan masyarakat ke Mahkamah Agung.
Itu kan bisa dijadikan basis.
Untuk kita memetakan gitu ya.
Beberapa pemetaan itu juga sudah ditangkap oleh.
Kebijakan dan juga Mahkamah Agung.
Ini yang terjadi gitu.
Operasi tangkap tangan ini adalah bagian dari.
Saya kira pengawasan yang berhasil dilakukan gitu.
Kita prihatin satu titik.
Mahkamah Agung menunjukkan bahwa.
Sangat ini ya.
Sangat tegas gitu.
Langsung memberhentikan sementara.
Saat itu juga gitu.
Bagian dari pengawasan juga gitu.
Saya kira bagian dari yang.
Kerja-kerja juga yang.
Harus kita apresiasi.
Mungkin hukumannya dengan.
Ini mungkin tidak ya?
Karena ini masih proses pemeriksaan.
Sesuai ajas praduga tak bersalah.
Kita nunggu proses.
Biasanya kalau sudah berkekuatan hukum tetap.
Maka diberhentikan saat tetap.
Nah, tapi itu udah aturannya.
Jadi sekarang bagaimana?
Mahkamah Agung membuat aturan.
Terhadap orang-orang yang
Ya, bukan orang-orang lagi.
yang menghidupkan orang kan
Kecuali kalau dia memang.
Udah jadi setan gitu kan.
Karena nggak kapok-kapok gitu kan.
Nah, yang bersangkutan ini.
Sudah jadi tersangka.
Nanti kalau sudah berkekuatan hukum tetap.
Maka akan dinyatakan.
Dia diberhentikan dengan tidak hormat.
Kalau menurut saya malah.
Sebenarnya harus lebih progresif lagi.
Tadi kata Miko ya.
Maksudnya lu udah pecat aja.
Tertangkap tangan kok. Ya.
Udah tertangkap tangan.
Jangan dikasih sementara sementara.
Dia masih menikmati gaji.
Yang membuat peradilan yang sudah mulai tumbuh tadi.
Sudah mulai sekarang ke arah kualitas putusan.
Tidak mengejar jumlah.
Bagaimana sekarang memutus.
Bukan yang kualitas.
Bisa dipertanggungjawabkan.
karena sekarang kan orang bisa melihat
Putusan putusan yang ada diskon.
Tuntutan yang menarik perhatian.
Itu kan pasti akan dibahas.
Oleh siapa pun.
Karena orang bisa mengintip dengan.
Dengan cara gampang gitu kan.
Nah sekarang kalau ada hakim.
Yang jelas-jelas modusnya sama.
Dari dulu kalau hakim ketangkap.
Pasti main berkas gitu kan.
Karena memang tuntasnya dengan kertas. Kalau istilah CNN saya lihat ya.
Karena akan mulus.
Kalau nggak ada.
Nah, itu semuanya.
Saya kira kepentingan publik.
Kan hakim itu harus imparsial.
Bagi para pihak kemenangan.
Karena ada sesuatu.
Udang di balik bata tadi. Ya.
Nah, sekarang Mahkamah Agung.
Lebih tegas lagi.
Kalau sekarang tindakan-tindakan.
Sementara ini fakta pernah menunjukkan.
Dulu kan ada hakim ya.
Kenal sekali itu hakim di Jakarta.
Jakarta Pusat kan.
Nah, itu jadi masalah kan.
Malah selalu KPK harus bayar.
Malah itu kan.
Digugat kalah KPK-nya kan.
Itu harus bayar.
Ya, karena ada sesuatu.
KPK terlalu banyak menyita menyita barang itu.
Ini jadi masalah.
Nah, ketika ini ke gap,
Saya pikir pembelajaran.
Pembelajaran hakim di Jakarta Pusat itu.
Ya, KPK juga harus belajar dari itu.
Ketika hakim ini tertangkap.
Ya, MA sudah punya data.
Di Bawaslu ada.
Jadi kalau sapi mau kurban itu ada.
Kelas A, kelas B.
Sampai hakim terburuk itu ada.
Nah, ketika ini hakim ini pernah.
Ada punya noda dosa di bawah.
Mahkamah Agung udah tahu lah.
kalau masih ke tempat kpk
Coba kalau disidangkan.
Ky minta sidang MHK dipecatnya.
Lebih itu lagi kan.
Kan kalau ketahuan sama KY sama MK disidangkan.
Ini majelis kehormatan.
Lebih cepat lah.
Karena ini tinggal satu dua berapa orang.
Istilahnya berapa ekor lagi.
Hakim-hakim yang bandel.
Ini harus ada keberanian.
Ini yang jadi masalah itu selalu ya.
Dengan segala hormat.
Saya katakan.
Ini kadang kadang hakim yang dapat.
Punya masa lalu.
Jangan selalu di pihak ma mengatakan.
Itu kan dosa lalu.
Jadi saya kira.
Orang orang yang telah bermasalah.
Jangan ditempatkan di pengadilan pengadilan.
Kalau mereka ditempatkan di Jakarta lagi.
Di Jakarta lagi.
Itu tetap akan bermasalah.
Karena itu adalah virus.
Sama dengan corona.
Itu tidak lebih dari penyebar-penyebar virus.
Karena mereka tetap beranggapan.
Kapan lagi tadi.
Harus tegas lah.
Bagaimana Bawas sama Dirjen.
Ini harus satu kata.
Nah, urusan mutasi.
Jangan ada kepentingan S3.
Jangan karena dia.
Atau ada ikatan ikatan.
Yang merasa alma mater.
Merasa satu daerah sama.
Di situ kan.
Umpire-umpire lainnya lah.
Itu yang terjadi.
Hakim-hakim yang tertangkap sebelumnya itu.
Itu punya kaitan emosional.
Dengan pihak-pihak tertentu.
Promosi mutasi yang bersangkutan.
Jadi ketika mereka.
Ketika ada tes kan.
Untuk jabatan kelas satu.
Wakil ketua pengadilan tinggi.
Nah, di situ harus benar-benar.
Di situ ya.
Banyak lah yang bisa dinilai.
Karena tidak hanya ukurannya.
Dia pindah satu tempat.
Tempat lain kan fakta.
Itu ngeri loh.
Kasus Tanjung Karang dibuka itu.
Itu ratusan miliar loh.
Dan terdakwanya kan kabur.
Nah, itu kan.
Sekarang orang mempermasalahkan.
Karena putusan sudah selesai.
Oke, baik Kang Asep.
Sial aja ketangkep.
Oke, sial aja gitu ya.
Nanti saya akan tanyakan ke Bang Miko.
Bagaimana komitmen dan janji dari
Lembaga begitu ya.
Untuk bisa berbenah benah.
Agar fungsi pengawasan ini.
Tidak hanya preventif saja.
Tapi nanti kita akan kembali.
Kita kembali dalam diskusi kita.
Saya masih dengan.
Kalau sudah ada hakim yang
Disuap seperti ini.
Kesejahteraan hakim ini.
Sudah cukup baik ya.
Memang masih ada masalah di sini.
Oknum yang mulia ini saja?
Ya, jadi dulu itu.
Hakim banyak ketangkep.
Karena gajinya kecil.
Saya termasuk menentang.
Tidak ada korelasinya.
Transaksi semakin gede.
Di bawah 50.
Berarti di atas 50 dong.
Yang lebih penting lagi ya.
Tak kala mereka.
Ya, itu ada nilainya.
Mereka akan terjadi transaksi.
Karena bawaannya sejak awal itu.
Bukan mau jadi hakim.
Mau jadi pedagang.
Ya, jadi cuma saya bilang.
Mereka tidak pernah berubah.
Tapi kalau mereka sejak awal.
Saya pilihan hidup saya.
Sekarang gaji mereka gede loh.
Hakim itu 40, 50.
Yang sudah apalagi.
Remunerasinya gede ya bang?
Oh, itu loh. Hanya itu.
Masih kaya berapa gajinya?
Memang jangan jadi hakim.
Apalagi gaji dosen.
Itu sama dengan di bawah.
Tapi karena mereka sejak awal.
Bukan niat.
Untuk jadi pengadil.
Sebagai wakil Tuhan.
Nah, mereka melihat.
Apalagi mereka berlatar belakang.
Sudah tahu permainan ini.
Ya udah lihat tuh.
Senior senior beri contoh.
Ya, KPK sekarang lemah.
Itu nama KPK terendus.
Saya udah tahu.
Bawas sudah tahu.
Apalagi di Bawaslu.
Mereka sudah tahu.
Yang sudah diingatkan.
Ketika sama sama di PN.
Sama sama di PT.
Tapi mereka sudah bawaan.
Karena mereka penempatan di tempat-tempat.
Dan menilainya besar.
Kan kalau di.
Dari Muara ke
Perkaranya paling perdata.
Kalau di kota besar kan.
Itu kan nilainya besar.
Bagi bagi barang bukti.
Perkara perdata bukan perkara cerai. Cerai.
Ya sisanya lah gitu ya.
Mereka perkara aset.
Bukan aset ya.
Kekayaan perusahaan.
Kalau istilah agama saya.
Mereka pikirannya itu.
Mereka nggak mikir.
Maka apa?
Penghasilan saya udah besar.
Mereka sudah terlindungi.
Saya pernah hakim Jakarta Pusat.

Nah, bayang kalau sekarang ya.
Hakim Jakarta itu 50 loh.
Susah dong.
Kalau hari gini mereka masih bermain.
Zaman begini kan.
Dari tadi senyum-senyum.
Agar tidak menjadi.
Agar lebih ketat.
Konkretnya akan seperti apa?
Sebenarnya juga bagian dari.
Arus perubahan itu gitu.
Menuju pada penguasaan lebih apa.
Pengawasan yang lebih kuat.
Program-program reformasi yang lebih.
Tepat sasaran gitu ya.
Di Mahkamah Agung terutama.
Ini bagian dari itu.
Ke depan saya juga yakin bahwa.
Mungkin saja akan ada operasi-operasi tangkap tangan.
Atau mungkin ada juga.
hakim-hakim yang terkena.
Harapannya itu bagian kecil saja.
Yang kemudian menjadi residu gitu.
Lama-lama akan jadi hilang gitu ya.
Karena itu kan proses juga.
Benar kata Kang Asep tadi.
Celah-celahnya juga harus diidentifikasi.
Secara lebih tepat gitu kan.
Kira-kira di titik mana saja.
Berpeluang untuk di.
Dan bagaimana cara mengatasinya gitu.
Menutup celah itu.
Itu menjadi poin penting gitu.
Nah, itu pertama.
Soal pemberhentian sementara.
Sudah ada ya.
Mahkamah Agung ya.
Baik melalui perma.
Maupun peraturan-peraturan lain.
Nah, saya kira itu juga menjadi.
Memberhentikan secara sementara.
Hakim dan panitera ini.
Nah, itu satu titik.
Proses kan sedang berjalan.
Proses penegakan hukum pidana.
Biarlah proses penegakan hukum itu berjalan.
Nanti kan juga akan dibuktikan.
Persidangan juga akan dibuktikan secara terbuka.
Tidak hanya perkara ini.
Tapi juga bagaimana.
Keterkaitan seluruh perkara ini kan.
Kemarin kan ada pertanyaan.
Penyebabnya hanya satu.
Terjerat yang lain.
Itu kan juga harus dibuktikan oleh KPK.
Bahwa proses penegakan hukum pidana.
Di KPK sudah berjalan.
Dan mekanisme kepegawaian di Mahkamah Agung.
dengan pemerintah yang sementara
Juga harus di.
Saya kira begitu.
Publik akhirnya juga berpikir.
Pemantapan kode etik.
Hakim ini kan sebenarnya.
Udah di ranah KY ya.
Ini belum cukup ya?
Yang seperti ini.
Dalam arti kuantitas.
Kita terus menerus.
Pelatihan-pelatihan kode etik.
Dan pedoman perilaku hakim.
Bagaimana kita menegakkan.
Pedoman perilaku hakim.
Kalau kita memandangnya.
Adalah satu bagian dari.
Ke arah positif itu.
Ya kita harus mengakui juga.
Bahwa ini bagian itu juga.
Jadi memang harus ada juga.
Harus ada juga.
Yang memang terungkap.
seperti ini kan.
Ini jadi pembelajaran.
Buat kita semua.
Satu intervensi yang lebih.
Lebih tepat lagi.
Saya ke Kang Asep.
Dari mana mulai berbenah?
Mulai dari mana berbenahnya?
Berpikir dari mindset.
Yang khusus ada.
Mahkamah Agung harus berani.
Ketua-ketua kelas 1.
Harus menonjolkan orang-orang.
Saya sebut nama aja.
Dia mantan bawah.
Sekarang ketua pengadilan.
Kalau ini harus mengikuti.
Muter berapa kali.
Kaya pasti punya.
Penyeleksian untuk ketua.
tapi kan sekarang
Tidak hanya butuh ilmu.
Macam Mas Nugroho.
Nah, tempatkan mereka.
Ketua Pengadilan Negeri.
Kepuasan tinggi.
Kalau ketua PN-nya.
Sekelas Nugroho Setiaji.
Sekelas Dwiarso Budiarto.
Kepala orang-orang itu.
Anak buahnya takut.
Karena orang-orang itu keras.
Karena mereka sadar.
Tapi kalau ketuanya tadi.
Karena dia ketua Jakarta Pusat.
Nah, mereka anak buahnya.
Bapak juga main.
Ketuanya tadi diseganin.
karena tadi kan pengawasan
mending satu lagi terakhir
Ketua Mahkamah Agung menyatakan.
Kalau ada sekali lagi kejadian.
Kalau nggak mau dibina.
Tunggu pernyataan Ketua Mahkamah Agung.
Kapan mereka akan dibinasakan?
Berharap ironi ini.
Terus terjadi ya.
Karena yang mulia.
Sebagai wakil Tuhan.
Terlibat dalam sebuah perkara hukum.
Dan melanggar hukum itu sendiri.
sudah bergabung dengan kita
Sudah bergabung dengan.
Salam sehat semua.
Terima kasih, Kang Asep.